Badan Anggaran DPR menyetujui asumsi makro dalam rancangan APBN tahun 2020.
Kesepakatan ini menjadi dasar pemerintah menyusun RUU tentang APBN tahun anggaran 2020.
Beserta nota keuangannya.
Rapat kerja 4 panitia kerja atau Panja mengesahkan asumsi makro.
Panja kebijakan fiskal, defisit dan pembiayaan.
RKP prioritas anggaran, belanja pemerintah pusat, dan transfer ke daerah.
Kesepakatan menghasilkan asumsi dasar makro dan target pertumbuhan tahun 2020.
Sementara nilai tukar rupiah di kisaran 14.000 sampai Rp14.500 per dolar Amerika.
Selanjutnya, harga minyak mentah Indonesia atau ICP di 60 sampai 70 dolar Amerika per barrel.